Sejak kapan mereka?
Prita, kamu salah.
Kamu salah waktu kamu bilang.
Nggak ada kejadian penting selama aku koma.
Kamu pasti nggak tahu.
Kalau Candy adalah kejadian paling penting dalam hidupku.
Dan sekarang aku nggak tahu lagi gimana perasaanku.
Cemburu sama saudara kembar aku sendiri.
Sekarang aku tahu.
Apa yang harus aku lakukan?
Antoni, malam ini aku senang banget.
Kamu mau tahu nggak kenapa aku senang?
Aku senang karena besok aku mau jualan lukisan.
Aku udah tahu kok lokasinya di mana.
Dan tempatnya kayaknya juga lumayan rame.
Kamu doain aku ya, supaya lukisan aku laku.
Ke.

Udah. Nggak.
Tin.
Antoni, kamu sama.
Ngerepotin aku kok.
Aku malahan senang banget karena aku bisa terjun di dunia bisnis.
Walaupun kecil-kecilan, siapa tahu nanti aku bisa buka galeri.
Iya nggak, tampan?
Aku benar-benar udah gak berguna.
Buat apa aku koma sampai segitu lamanya?
Lalu sadar kembali tapi cacat seperti ini.
Kenapa nggak sekalian mati aja?
Candy pun udah gak inget sama aku.
Aku juga gak tahu apa ada kenangan denganku yang tersisa di hatinya.
Candy kelihatannya sudah bahagia sama Alva.
Udah gak ada yang tersisa buat aku.
udah nggak ada
Ada. Untuk bertahan hidup aja, aku sampai nyusahin Prita.
Antoni. Tapi apa mungkin? Oh iya.
Prita kan pernah bilang, dia biasa ngelukis berdasarkan hayalan. Kamu tuh selalu
Pasti ini kebetulan aja mirip Anthony.
Eh, tapi kok bisa ya?
Ya ampun, Antoni bener deh.
Lukisannya Prita tuh mirip banget sama wajah kamu.
Iya, Antoni beneran. Aku tuh lihat sendiri.
Prita tuh jago banget ngelukisnya.
Yang aku heran kok dia bisa sih ngelukis yang wajahnya mirip kayak kamu?
Tapi sih dia bilang.
Semua lukisannya tuh kebanyakan hayalannya dia doang.
Dia tuh mimpi, mimpiin aku.
Terus bangun, keinget jadi ngelukis aku.
Enak juga ya.
Segitunya dimimpi sama cewek.
Cemburu-cemburu aja lagi.
Ih, siapa yang cemburu?
Ketahuan kan?
Mah, mah, mah.
Mah, lihat deh cowok di lukisan ini.
Ganteng banget ya.
Walaupun mukanya ketutup topeng, tapi tetap aja kelihatan ganteng.
Aku mau yang ini, Ma.
Ya udah kalau begitu.
Temuin gi sana penjualnya.
Bener, mah.
Asik, makasih ya, Ma.
Kamu ini kalau ada maunya manja banget.
Oh, jadi kamu hari ini nggak bisa datang, Prita?
Ya udah nggak apa-apa.
Padahal hari ini lukisan kamu laku dua loh.
Eh, ini Candy datang.
Oh ya udah kalau gitu nanti tante sampein ya.
Mama mau ngasih uangnya udah bisa diambil.
Kan lukisannya udah laku.
Tapi dia nggak bisa datang.
Katanya mau nganter temennya terapi apa?
Oh, jadi lukisannya Prita tuh udah laku?
Dua, yang satu gambarnya bunga, yang satu gambarnya cowok.
Tadi pas Mama lihat-lihat, pas Mama ngebungkus lukisan yang cowok itu.
Mukanya emang familiar.
Mukanya mirip kamu deh, Antoni.
Eh, jangan-jangan lukisan Prita yang mirip sama Antoni itu ya, Mah?
Ya, keburu dibeli deh.
Padahal barusan aja Candy mau kasih unjuk ke Anthony.
Abis ada kan lukisan Prita mirip banget sama Anthony.
Ya semoga aja kapan-kapan Prita mimpi aku lagi.
Jadi bisa ngelukis lagi deh.
Ma, tuh kan Antoni tuh genit.
Kalian bantu mama ya, sebentar lagi tamu pasti.
Selamat malam, Antoni.
Oh iya, hari ini lukisanku udah terjual dua buah loh.
Dan ini hasil uangnya.
Tadinya aku sempet kaget.
Soalnya lukisanku tiba-tiba udah kejual.
Tapi aku baru tahu kalau lukisan yang terjual itu adalah lukisan wajah kamu, Antoni.
Soalnya kamu kan ganteng.
Terus mirip pangeran-pangeran kayak di dongeng gitu.
Pasti diminatin banyak orang.
Sekarang kamu bisa terapi dengan tenang deh.
Soalnya uang dari papa mungkin cukup untuk terapi kamu.
Dan hasil uang lukisan aku pakai untuk hidup kita sehari-hari ya.
Jadi kita nggak perlu ngerepotin Bude Nungki lagi.
Demi aku, Prita sampai berjuang mati-matian.
Aku jadi ngerasa nggak berguna dan nyusahin aja.
Andai aja aku bisa jalan.
Aku pasti gak akan membiarkan kamu kerja seperti ini untuk aku.
Prita.
Jadi.
Aku kan udah janji dan bertekad untuk nemenin kamu sampai kamu sembuh.
Kalau kamu udah sembuh nanti, pasti aku jadi orang paling bahagia di dunia ini.
Dan kamu juga harus tetap yakin kalau kamu tuh bisa sembuh, ya.
Oh iya, tadi pagi-pagi Ibu Elva sudah telepon saya.
Ini Dik uangnya.
Ini kan rumah Rani juga.
Aduh, gimana ya?
Terus aku tengokin Rani.
Tapi nanti Om Billy marah sama aku.
Dia ngusir aku lagi.
Padahal aku kan kangen banget sama Rani.
Ah, mendingan aku lewatin aja deh rumahnya.
Kan siapa tahu Rani juga di depan rumah.
Ngeliat Radin dari jauh juga udah ngobatin kangen kok.
Kok kamu udah rapi banget sih?
Rani mau pergi, Mas.
Mau nemuin Aldia.

Ini.